Menyakitimu, kucegah dengan segenap upaya.
Disakiti olehmu, kuterima semampu raga.
Sampai kapan sih lo gini terus sama gue, Bob?
Padahal niatnya baik.
Malah jadi kayak gini.
Sam pasti surprise nih liat gue.
Kalau tiba-tiba gue datang ke rumahnya.
Kalau nggak ada duit nggak usah naik taksi, naik.
Ih, bukannya gitu.
Tapi beneran tadi dompetnya ada di sini.
Ya udah gini aja deh, Pak.
Bapak punya nomor rekening kan?
Ada itu ada.
Nomor rekening Bapak berapa?
Bentar ya, Mbak.
Ini Bapak masukin aja.
Udah kan, Pak?
Samuelnya ada nggak?
Tapi densamnya lagi sakit.
Tadi jatuh keserempet motor.
Kok bisa sih?
Tapi Samuel ada kan di dalam?
Udah aku duluan ke dalam ya, Mbak.
Yaudah, kalau gitu gue juga ke apotek ya.
Duitnya ambil di dompet gue dulu.
Udah, Sam, gak usah pakai duit gue.
Dulu gue juga udah dapet kiriman kok.
Aman.
aduh gimana nih mbak
Aduh, gimana?
gue ada di sini
Hai. Sam. Sam, lo kenapa bisa sakit kayak gini sih? Sam, lo
Lo tenang aja ya, sayang, lo tenang. Gue ada di sini. Lo gak
Udah lo tidur aja ya, kalau ada apa-apa lo bangun.
Ah, mengejar burung ada layangan.
Padahal hampir aja gue punya cewek.
Eh, diembat oh.
Udah, kok berisik jangan.
Jangan berisik, jangan berisik.
Balik-balik mulu lu.
Please jangan pulang dulu dong, Kak.
Lan, kita di sini sudah hampir 2 jam.
Mau nunggu berapa lama lagi?
Katanya kakak mau ketemu sama pacar baru aku.
Tunggu lagi ya, Kak.
Enggak, kakak udah gak mood.
Kamu pulang juga ya. Yuk.
Tapi kok kalau dia datang gimana?
Mau datang gimana sih?
Dia juga gak ada kabar kan?
Kamu bahas pacar kamu itu lagi.
Kakak gak mau denger.
Kakak saranin lebih baik kamu putus sama dia.
Kok Kakang gitu sih?
Ya terus kakak harus gimana?
Lan, kakak nggak rela ya.
Kamu itu gak dihargain sama cowok kamu.
Asal kamu tahu.
Kamu jangan pernah memprioritaskan seseorang.
Kalau kamu cuma jadi pilihannya.
Siapa tahu dia punya alasan sendiri.
Kenapa dia nggak datang kan?
Udahlah, kamu tuh gak usah ngebelain dia.
Kita ini bukan hidup di zaman batu.
Kita hidup di zaman modern.
Kalau memang dia tidak bisa datang,
Paling tidak dia kabarin.
Pakai handphone temennya kek, WhatsApp kamu atau apa?
Tapi ini nggak ada kabar sama sekali.
Dia nggak datang, berarti dia nggak menghargai kakak.
Pokoknya kakak gak mau tahu.
Kamu harus putus sama dia.
Lagi-lagi lu kecewain gue.
Kenapa sih, Man?
Lu selalu gini.
Mencintaimu adalah pilihan.
Kucegah dengan segenap upaya.
Kuterima semampu raga.
Sampai kapan sih lo gini terus sama gue, Bob?
Padahal niatnya baik.
Malah jadi kayak gini.
Nih, kamu minum dulu.
Aku yakin setelah kamu minum ini.
Kamu bakalan lupa.
Masalahmu sama Bobby.
Oh, tunggu nih.
Kopi coklat yang rasanya seenak kopi di kafe.
Kan aku paling tahu kesukaan kamu.
Coba deh hirup aromanya.
Oh iya bener, aromanya sama sama kopi itu.
Yaudah, minum yuk.
Eh, nanti buatin aku.
Lagi ya kopinya.
Ya, kan nanti pas sudah habis.
Tidur sudah dia.
Sudah tidur dia masih aja lo.
Bagian lu, bener-bener lu.
Aduh, ngeliat dia tidur.
Gue jadi pengen.
Ya mau tidur lah, masa mau kawinan.
Lagi juga kawinan sama siapa?
Gue gak mau dengerin curhatan lo tuh yang gak penting.
Berdua pada capek kan?
Mendingan lo berdua balik, biar Sam gue yang jagain.
Alah, bilang aja lo mau modus, mau berduaan kan lo sama dia.
Beli baja di rumah si Anya.
Bisa aja akal-akalannya.
Apaan sih lo garing deh.
Gue juga udah capek.
Kita mendingan balik aja deh.
Jagain si Samuel ya. Awas lu anak orang dia.
Iya, tenang aja kali Samuel tuh bakalan sembuh kalau gue nungguin dibanding lo berdua yang nungguin. Iya.
Udah, ya udah, ya udah.
Terus nanti kalau Roman datang, bilang kita orang pergi duluan ya.
Ya udah deh, ke Bandung buat terasi.
Mau ke Bandung buat terasi.
Badan masih panas lagi.
Aku sekalian minta air anget buat kompres Samuel.
Soalnya dia badannya masih panas, masih demam.
Bentar ya, Non, saya bawain.
Oh ya, cepet ya, Bi.
Lo pasti sembuh kok.
Sam, lo tuh sakit kayak gini, gue tuh jadi sedih, tau gak sih?
Sini kok.
ini buat kamu mie
mie ini untuk kamu